Bareskrim Polri batal memeriksa Jaksa Pinangki Sirna Malasari di Rutan Kejaksaan Agung Salemba, Jakarta atas kasus dugaan gratifikasi Red Notice.
Jaksa Pinangki meminta penyidik Bareskrim menjadwalkan ulang pemeriksaan terhadap dirinya.
Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Awi Setiono mengungkapkan pemeriksaan terhadap Jaksa Pinangki seharusnya dilaksanakan Kamis kemarin di Rutan Salemba, Jakarta.
Namun Jaksa Pinangki mengajukan penjadwalan ulang kepada penyidik dengan alasan menerima kunjungan anaknya.
Permintaan Jaksa Pinangki itu pun dikabulkan oleh penyidik Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri.
Namun Awi belum bisa memastikan kapan penyidik kembali menjadwalkan pemeriksaan ulang.
Penyidik telah hadir dan ketemu dengan PSM di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung pukul 11.00 WIB.
Namun yang bersangkutan mengajukan.
Penjadwalan ulang atau reschedule karena alasannya yang bersangkutan hari ini menerima kunjungan besuk dari anaknya.
Dan sudah ada kesepakatan tentunya nanti penyidik akan melakukan penjadwalan ulang untuk pelaksanaan klarifikasi terhadap jaksa PSM.